Minggu lalu, MD murid kelas 3 SD ini mengalami trauma dan tidak mau sekolah.
Lantaran telah diusir wali kelasnya saat akan mengikuti ujian semester kenaikan kelas.
Murid kelas 3 SD itu diusir karena tidak pernah ikut pembelajaran daring.
Dari keluarga tidak mampu, ia tidak memiliki ponsel untuk belajar daring.
Senin kemarin, Wali Kota Samarinda Andi Harun.
Akhirnya turun tangan untuk mempertemukan MD dengan Rusmawati.
Wali kelasnya yang telah mengusirnya.
Mereka pun saling bermaafan dan berjabat tangan.
Kemudian dilanjutkan aksi saling memaafkan antar keluarga dengan sang guru.
Kita mencari solusinya.
karena kami mengaku salahkan
oh ini karena dampak pandemi gitu ya
Masalahnya.
Mereka sudah saling memaafkan.
Kan dari medis.
sementara orang tua di sini
Jadi. Mungkinlah kesalahan dari jaksa.
Sekolah, oke lah, kami mengaku salah kan. Oh, ini karena dampak pandemi gitu ya? Iya, dampak pandemi gitu. Tapi kan kalau hari-hari
Saya mendatangi kan juga saya punya murid kan, yang harus saya ajar.
Sementara orang tua di sini tidak ada juga tanggapan ke sekolah pula. Kalau memang ada masalah.
Murid itu sejak 3 tahun sudah tidak memiliki ibu.
Dan sekarang dirawat bibinya karena ayahnya berada di lembaga permasyarakatan.
Munawaroh, tante yang merawat MD gembira.
Persoalan yang menimpa.
Keponakannya telah selesai.
Ia pun meminta maaf kepada pihak sekolah.
Atas kesalahpahaman ini.
Suryatman, Samarinda, Kalimantan Timur.